Kita mau ketemu dulu karena jam itu.
di dalam aja di dalam aja
di dalam aja
duduk duduk duduk
mbak pak om mbak
Mbak.
Mana? Jalan.
Jarang sekali kasus yang seperti pembiaran ini.
Itu kayak viral seperti ini.
Banyak kasus-kasus pembiaran di lalu lintas ya.
Terjadi apa namanya?
Orang pada lewat-lewat aja.
Tapi nggak masalah.
Tapi karena ini juga memang udah masalah.
Menjadi masalah nasional dan mungkin internasional.